Itu beras murah apa itu beras import mahal? Nanti itu kalau udah selesai.
Taruh di belakang. Non Laura, sini biar Bibi bantuin aja. Ya udah Bibi, makasih ya. Aku mau ganti.
Kenapa jadi kamu yang kerjain? Mana Laura?
Nona Laranya ganti baju.
Soalnya dia kedinginannya.
Bajunya kan basah.
Loh.
Gak selera lagi liatnya.
Lagian males Mami makan malam-malam.
Nanti mami gemuk lagi.
Kasih ke Laura aja deh.
Makanan sebaik ini mau dikasih ke Laura semua.
Gak bakal gue kasih.
Biar kelaperan lo.
Makanannya habis semua.
Gue bawain martabak buat lo. Nah. Oh, thank you. That's so sweet. Oh my God, kamu tahu aja sih kalau si
Era suka banget sama martabak. Wah. Era darling. Era. Ini buat Iya, Tante tahu. Ini untuk
Era kan? Karena ini makanan favorit dia. Thank you banget ya, Glenn. Era. Hai Glenn, ada apa? Oh sayang.
Ini Glenn anterin martabak kesukaan kamu. Eh, itu martabaknya buat Laura.
Aduh, Glenn, dia nggak mungkin deh habisin martabak ini. Soalnya tadi tuh dia makan yang banyak banget.
Wah, bener banget tuh. Apalagi Laura kan paling gak suka makan malam. Ntar perutnya gendut lagi.
Iya kan sayang? Kamu bilang dong sama Glenn kalau kamu udah kenyang. Iya, Tante.
Glenn, masuk dulu yuk. Ah, enggak deh. Ya udah deh kalau gitu, gue ke sini cuma mau anterin martabak buat Laura doang.
Udah, permisi ya. Oke deh Glenn, thank you ya. Bye. Masuk kamu.
Mungkin kalau aku tidur, rasa lapar aku hilang.
Nyonya besar. Mana nggak dikasih makan lagi. Makanya ini.
Gak usah pikirin.
Bukannya bibi usil.
Tapi Bibi tuh udah gak kuat.
Mau diem terus ngeliatin Non Laura disiksa terus.
Terus ibunya Non Laura kok nggak datang-datang sih?
Oh, Nya tuh lagi pergi kunjungin saudaranya.
Sama kayak yang ada di sini.
Kalau ada nyaknya Non Lora nih.
Non Laura nggak bakalan disiksa terus.
Bibi jadi merasa bersalah, Non.
Soalnya semua tugas Bibi Non Laura yang ngerjain.
Udah, Bibi, it's okay, nggak usah dipikirin ya.
Non Laura kok sabar banget sih.
Ya udah ya, Non.
Bibi mau keluar dulu. Makanannya dihabisin ya.
Nih, Lucky siapin makanan.
Buat Babe nih.
Makasih Ki, aduh, lu emang anak baik lu.
Beneran nih lapar nih.
Ini enak, Be, seger.
Ki, mau cari kerjaan.
Mau cari kerja.
Enggak, Mas Lucky bukan ngagetin Babe.
Aduh, mulai sekarang mendingan Babe belajar untuk biar nggak terkaget-kaget deh.
Lu kira gue nggak mampu cari kerjaan lagi?
Bukan gitu, Be, maksudnya.
Maksud Lucky, Lucky tuh nggak pengen Babe sakit.
Udah gitu pengen Babe sembuh.
Pokoknya Lucky kerja sepulang sekolah, nggak ganggu sekolah kok, Be.
Kenapa gue mesti sakit?
Babe jangan ngomong gitu ya.
Ki, dada sakit, Ki.
Yaudah, yuk. Lu antar kamar yuk.
Apa sebaiknya gue cari kerjaan ya?
Tapi diem-diem gak usah bilang sama Babe.
Gue tahu Babe itu pengen berobat tapi nggak punya uang.
gue mesti kerja apa ya
gue mesti kerja apa ya

Gue mesti kerja.

gue mesti kerja apa ya
gue mesti kerja apa ya
Ya Allah, ya Allah.
Dua orang yang Lucky cintain karena lagi sakit.
Lebih baik gue ke rumah Opi sekarang deh jenguk dia.
Sekalian gue curhat.
Sini ganggu aja.
Udah sembuh belum, Tan?
Lo pikir nih rumah sakit.
Jenguk-jenguk segala lo.
Oh, gua tahu.
Lu temennya si Opi kan?
Sorry ganggu, Tan.
Lagian si Opi juga nggak usah diganggu.
Lagi tidur.
Mendingan lu pulang aja.
Baru tadi siang baik, sekarang jahat lagi.
Apa sih maunya?
Ini orang pasti punya kepribadian ganda.
kekasih sama opi ya
Ya.
Ah.
Mi, Mami tadi lihat sendiri kan, Laura tuh masih aja kecentilan sama Glenn.
Tapi emang kayaknya Glenn juga masih cinta deh sama dia.
Alah, kalau kayak gitu sih gampang, sayang.
Kamu suruh aja si Laura itu nolak dia.
Pasti juga Laura nurut kan?
Mami, sekarang masalahnya itu bukan di Laura.
Kayaknya sih dia masih cinta sama Laura.
Oke juga tuh, Mi. Aku yakin yang ini pasti berhasil.